Fahmi, itu kan pulpenku. Kembalikan.
Tidak mau, pulpen ini sekarang jadi punyaku.
Syarif, Fahmi, ada apa ini?
Ibu lihat kalian sedang meributkan sesuatu.
Ini, Bu, Fahmi meminjam pulpen Syarif, tapi tidak mau mengembalikannya.
Tidak, Bu. Pulpen ini pokoknya sudah jadi milik Fahmi.
Sudah, sudah. Fahmi, Syarif.
Semua harta yang kita miliki adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Harta tersebut harus didapatkan dengan cara yang benar dan halal.
Jika harta didapatkan dengan cara yang tidak baik,
Seperti mencuri atau mengambil sesuatu yang bukan miliknya.
Dan kalian juga harus ingat.
Harta sewaktu-waktu bisa diambil oleh Allah.
Karena sifatnya hanya sementara.
Iya, karena harta kita sewaktu-waktu dapat hilang atau dicuri.
Atau juga dapat diberikan kepada yang lebih berhak.
Loh, kok diberikan pada orang lain?
Di dalam harta yang kita miliki juga terdapat hak orang lain.
Allah Subhanahu wa Ta'ala menitipkan harta tersebut agar kita bisa menggunakannya.
Untuk kebaikan yang berguna bagi kita dan orang lain.
Caranya dengan memberikan sebagian harta kita.
Seperti berzakat dan bersedekah.
Bu Guru, selain bersedekah,
Apa ada cara lain agar harta kita bisa berguna bagi kita dan orang lain?
Cara lain agar harta kita memberi manfaat bagi kita dan orang lain.
Adalah dengan menjadikan harta tersebut sebagai usaha.
Usaha yang dimaksud adalah berdagang.
Seperti Nabi Muhammad SAW yang dilakukan sejak kecil.
Hal ini sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita diperbolehkan berjualan makanan, pakaian, dan lainnya.
Karena hal tersebut bisa memenuhi kebutuhan orang lain.
Oh, begitu ya, Bu.
Nah, Fahmi, Syarif, ayo sekarang kalian saling memaafkan.
Syarif, aku kembalikan.
Maaf ya, aku sudah usil padamu.
Baiklah, aku maafkan.
Tapi jangan diulangi lagi ya, Fahmi.
Saling memaafkan dan berlaku jujur.
Hehe, Fahmi memang anak yang soleh, Bu.
Dasar kamu kegeeran.
tidak bu syarif aku sudah usil padamu